Pertempuran dan peperangan. Semoga saja ini semua tidak terjadi.
Itu akibatnya kalau kau melawan kami.
Kalian benar-benar biadab. Kuhabisi kau sekalian, temani suamimu ke neraka. Hentikan.
Aku yakin iblis yang masuk ke Trisula kembarku.
Akan mampu membunuh Kian Santang.
Ajian Guntur Batu.
Kurang ajar. Trisula kembar itu menolak aku kendalikan.
Aku harus menangkapnya.
Ini belum aku kuasai.
Trisula ini bisa membantumu untuk
Jangan, Tuan, jangan ambil uang kami, Tuan.
Kami prajurit Pajajaran.
Berhak memungut pajak dari kalian.
Kami udah gak punya harta lagi, Tuan.
Kalau Tuan ambil uang itu?
Bagaimana kami makan hari ini dan besok?
Jangan celakai istri.
Kalian benar-benar biadab.
Sejak kapan prajurit Pajajaran
Menjadi hantu penghisap hidup.
Rakyat kecil seperti kami.
Berani juga kau.
Semenjak Gusti Prabu Siliwangi.
Berkuasa di tempat.
Tidak pernah ada kejadian seperti ini.
Raja Pajajaran sekarang.
Bukan Prabu Siliwangi.
Tapi Prabu Surawisesa.
Semoga Dewata Agung.
Mengutuk Raja Lalim seperti Prabu Surawisesa.
Dan prajurit-prajurit kejam seperti kalian.
Bungkam kau dengan pedang ini.
Sepertinya terjadi perkelahian.
Aku sangat yakin.
Pasti arahnya dari sana.
Itu kan rumah Bibi.
Sebagai pemimpin Pajajaran.
Aku memerintahkan kalian.
Untuk menyiapkan prajurit besar-besar.
kita akan menggempurkan sukamana
Kita akan menggempurkan.
Sukamana.
Dan juga Kabupaten Bayuni.
Kita adalah kerajaan besar.
Kita tidak pernah takut dengan lawan kita.
Beritahu semua prajurit.
Bahwa kita akan meminta bantuan.
Dari sekutu-sekutu kita.
Sendika.
Gusti Prabu.
Dan sekali lagi.
Sandika Gusti Prabu.
Sendika.
Prabu.
Aku sudah bosan melihat pertempuran dan peperangan.

Saja ini semua tidak terjadi.
Aku
Itu akibatnya kalau kau melawan kami.
Kalian benar-benar.
Biadab!
Kau sekalian, temani.
Benar-benar memalukan.
Bisa-bisanya kalian menyerang orang kecil yang tidak berdaya.
Bangun, Kang, jangan tinggalin aku.
Paman tidak, Paman bangunlah.
Paman, Paman, aku mohon Paman bangunlah.
Maafkan aku, Paman.
Andai saja aku tidak datang terlambat untuk menemuimu.
Pasti ini semua tidak akan terjadi, Paman.
Aku berjanji kepadamu.
Aku akan membalaskan dendammu, Bibi.
Prabu Surawisesa yang sangat lalim.
Dan para prajuritnya yang kejam.
Kalian semua harus bertanggung.
Jawab atas kematianmu.
Paman.
atas kematianmu pak man